Kepolisian RI tengah bersiap menggelar pertemuan antar kepolisian internasional November mendatang.
Perhelatan ini adalah sidang Interpol ke-85 yang akan berlangsung mulai tanggal 7 hingga 10 November mendatang di Bali.
Menyambut perhelatan internasional ini, Polri menggelar persiapan dengan menampilkan atraksi marching band.
Dari ratusan taruna Akpol dan kirap bendera oleh Paskibraka.
Acara ini dilakukan di kawasan Monas hingga Bundaran HI.
Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian menyebut Polri dalam forum nanti akan menitik beratkan pada kerjasama.
Pencegahan peredaran narkoba internasional, terorisme, dan human trafficking. Itu dilaksanakan rotasi hanya setahun sekali dan rotasi ada 190 negara. Jadi 190 tahun lagi kita melaksanakannya. Selama 71 tahun.
Indonesia, kita merdeka, ini adalah yang pertama kita melaksanakannya.
Masalah yang dibahas adalah masalah transnational crime.
Narkotik, masalah terorisme, illegal human trafficking, illegal fishing, masalah kejahatan lingkungan, kejahatan perbankan, dan lain-lain.
Bagaimana jalannya acara ini? Koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Bundaran Hotel Indonesia Jakarta.
Albi, sebenarnya seperti apa acara pawai menjelang sidang Interpol yang sudah berlangsung sejak pagi tadi?
Selamat siang, Iqbal.
Saat ini saya masih berada di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Di mana tadi pagi Kepolisian Republik Indonesia menggelar acara perayaan.
Sebagai bentuk persiapan ataupun kesiapan dari Kepolisian Republik Indonesia.
Dalam menjadi tuan rumah sidang Interpol ke-85 yang nantinya akan diselenggarakan di Bali.
Tepatnya di Nusa Dua pada tanggal 7 sampai dengan 10 November 2020.
tadi pagi ada sekitar dua ratus taruna akademi polisi dari berbagai wilayah di indonesia berpartisipasi
untuk melakukan atraksi marching band
Taruna Akademi Polisi dari berbagai wilayah di Indonesia berpartisipasi untuk melakukan atraksi marching band.
Dan juga diikuti oleh sekitar 190 paskibraka yang merupakan siswa dan siswi sekolah menengah atas.
Yang membawa bendera yang ada di kiri dan juga kanan saya saat ini, Iqbal.
Yang mana tadi pagi sekitar pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Iring-iringan ataupun pawai kirap ini dilakukan di kawasan Silang Monas.
Atau tepatnya di depan Patung Kuda dan berjalan kurang lebih 1,5 sampai dengan 2 km.
Menuju ke Bundaran Hotel Indonesia.
Karena di sini adalah tempat ataupun pusat dari panggung utama perayaan ini digelar.
Di mana 190 bendera yang dibawa.
Oleh pasukan pengibar bendera ini merupakan logo ataupun simbol-simbol negara.
Dari para peserta dari Interpol sendiri yang nantinya akan berkunjung ke Indonesia.
Pada tanggal 7 November yang akan datang.
Serangkaian acara tadi juga sudah dilakukan.
Saya pun ikut melakukan pawai tersebut, Iqbal.
Dan juga ada beberapa atraksi ataupun hiburan.
Seperti misalnya Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Bernyanyi bersama Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Di atas panggung menyanyikan lagu Maumere.
Yang merupakan lagu adat salah satu di wilayah di Indonesia.
Dan juga mengajak warga dan juga sejumlah jajaran kepolisian.
Turut berdendang bersama seperti itu.
Dan saat ini acara tersebut sudah selesai dilakukan.
Tetapi beberapa masyarakat ataupun warga tadi sempat foto-foto.
Di bendera-bendera yang berjumlah 190 ini di kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Menarik sekali, Albi.
Albi, Indonesia masih dihantui dengan peredaran narkoba begitu dan juga terorisme.
Lalu seperti apa sebenarnya komitmen dari Polri sendiri di sidang Interpol nanti?
Ya Iqbal, Indonesia harus merasa bangga.
Karena memang ini adalah kali pertama Indonesia dijadikan sebagai tuan rumah.
Dari pelaksanaan sidang Interpol.
Di mana setelah 71 tahun merdeka ini adalah baru pertama kali dilakukan.
Dan tentu ini adalah kesempatan yang sangat langka sekali.
Khususnya bagi kepolisian Republik Indonesia untuk menjadi tuan rumah.
Dan untuk fokus terhadap acara perhelatan ini.
Kapolri pun Polisi Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Memfokuskan adanya sinergisitas antara pihak kepolisian.
Dan juga Menteri Luar Negeri Indonesia.
Untuk masalah hubungan-hubungan internasional yang harus dijalin.
Bersama negara-negara lain, khususnya kepolisian.
Ada beberapa hal yang memang menjadi fokus, Iqbal.
Seperti misalnya human trafficking, lalu terorisme.
Lalu ada lagi peredaran narkotika yang sampai saat ini menjadi salah satu masalah.
Paling berat yang dihadapi oleh kepolisian.
Karena memang narkotika ini merupakan bagian dari jaringan internasional.
Yang sampai saat ini masih belum bisa terlacak dari mana pusatnya.
Dari mana asalnya seperti itu.
Dan hal lainnya adalah mengenai illegal fishing, perbankan dan juga.
Kegiatan-kegiatan lingkungan seperti pembakaran hutan dan juga lahan.
Tentu ini akan menjadi concern dari pihak kepolisian Indonesia.
Yang nantinya akan bekerja sama dengan Interpol ataupun polisi internasional.
Untuk menangani kasus-kasus berbau transnasional ini.
Baik, Albi Pratama, terima kasih atas informasinya.